Perubahan kebijakan mengenai proyek kereta cepat Jakarta-Bandung ini.
Tertuang dalam Peraturan Presiden Nomor 93 Tahun 2021.
Aturan baru ini membuat perubahan atas Peraturan Presiden Nomor 107 Tahun 2015.
Tentang percepatan penyelenggaraan prasarana dan sarana kereta cepat.
Antara Jakarta dan Bandung.
Salah satu perubahan terdapat pada pasal
Di mana pembiayaan proyek kereta cepat Jakarta-Bandung dapat didanai dari APBN.
Yang meliputi penyertaan modal negara kepada pimpinan konsorsium BUMN.
Dan atau penjaminan kewajiban pimpinan konsorsium BUMN.
Padahal dalam Peraturan Presiden Nomor 107 Tahun 2015.
Disebutkan bahwa pembiayaan kereta cepat Jakarta-Bandung ini.
Tidak menggunakan dana dari APBN.
Kebutuhan dana proyek kereta cepat Jakarta-Bandung.
Yang merupakan proyek strategis nasional ini.
Semula diasumsikan sebesar 6,7 miliar dolar Amerika.
Namun per September 2021,
Lalu, biaya proyek membengkak menjadi 8 miliar dolar.
Dalam rapat Komisi 6 DPR RI dengan PT Kereta Api Indonesia pada 1 September,
Direktur Keuangan dan Manajemen Resiko PT KAI, Salusra Wijaya.
Menjelaskan sejumlah penyebab membengkaknya biaya proyek.
Di antaranya, kenaikan harga untuk konstruksi dan relokasi.
Yang merupakan porsi paling besar dari pembiayaan.
Albert Edi Husin menilai ada kejanggalan terkait pembengkakan biaya proyek ini.
Karena pembengkakan biaya terjadi saat progres proyek.
Sudah mencapai 70% lebih pada Agustus 2021 lalu.
Selain itu, nilai investasi awal proyek kereta cepat Jakarta-Bandung.
Sudah lebih mahal 2 hingga 3 kali lipat.
Jika dibandingkan dengan proyek kereta cepat di Iran.
Padahal, kedua proyek menggunakan kontraktor yang sama.
Nilai investasi awal dari proyek kereta cepat Jakarta-Bandung.
Dengan jalur sepanjang sekitar 150 km adalah 5,5 miliar dolar Amerika.
Sementara di Iran, kereta cepat dengan jalur sepanjang 400 km.
Nilai proyeknya hanya 2,73 miliar dolar Amerika.
Lalu semua orang akan berpikir ada apa ini semua.
Sampai Pak Jokowi terakhir turun tangan.
Saya kalau boleh bicara langsung dengan Pak Jokowi,
Saya cuma menyarankan dibuka deh semua.
Nah, khususnya adalah
Mengenai biaya.
Karena ya ini jadi pergunjingan ya.
Terutama ya dari oposisi ya.
Ini jangan sampai meninggalkan pemerintahan dengan utang yang segunung gitu loh, Pak.
Sementara terkait pembengkakan biaya proyek kereta cepat Jakarta-Bandung,
Corporate Secretary PT Kereta Cepat Indonesia Cina atau KCIC.
Mirza Soraya mengaku tidak bisa berkomentar.
Mirza hanya menyatakan KCIC saat ini fokus untuk persiapan jelang operasional.
yang ditutupi oleh kcic
yang ditargetkan pada tahun dua ribu dua puluh dua
2022. Perlu disampaikan bahwa hal-hal yang berkaitan dengan pendanaan,
Itu merupakan ranah pemerintah dan BUMN sponsor kami.
Sehingga sampai saat ini kami belum bisa memberikan informasi.
Dan berkomentar lebih jauh lagi.
Pendanaan proyek kereta cepat Jakarta-Bandung
Persennya berasal dari pinjaman China Development Bank.
Sementara 25% sisanya berasal dari ekuitas bersama.
Yaitu PT Pilar Sinergi BUMN Indonesia atau PSBI.
Dan konsorsium perusahaan Cina.
Semula, kereta cepat ditargetkan beroperasi pada tahun 2000.
Namun meleset menjadi tahun 2020.
KCIC mengklaim hingga pekan keempat September 2022,
Pengerjaan proyek kereta cepat Jakarta-Bandung sudah mencapai 79%.
Tim Liputan CNN Indonesia.